aku minta kamu duduk disini
Ya, duduk deh.
Kalau kamu benar kamu ngelakuin apa pun untuk aku.
Aku minta kamu bikin surat cerai antara kamu sama Raja.
Dan setelah itu kamu nikah sama aku.

Ini dia, Dok.
Satu-satunya orang yang bisa nyelamatin Raja, Dok.
Ini dia adalah adiknya Raja, dok.

Mau gitu donorin ginjal gue buat Raja.
Gak mau gue.
Diego, gimana pun juga Raja itu adalah saudara kamu, Diego.
Cuman kamu doang yang ginjalnya sama sama Raja.
Bodo amat, gue bilang gak mau ya gue gak mau.
Kamu ini benci banget sama Raja, aku tahu.
Tapi seenggaknya kamu punya hati buat kamu nolongin Raja.
Alah, biarin aja mati lu.
Seenggaknya kamu tes aja dulu.
Siapa tahu ginjal kamu cocok sama ginjalnya Raja.
Tapi ada kemungkinan ginjal Anda cocok Pak Diego.
Aku.
Aku yakin pasti ada keajaiban.
Kamu jangan nyerah ya.
Karena aku juga akan berjuang untuk terus hidup.
Tapi ada kemungkinan ginjal Anda cocok, Pak Diego.
Aku akan lakukan apa pun untuk kamu.
Asalkan kamu sembuh.
Kamu gak usah nangis.
Aku akan baik-baik aja.
Aku yakin Allah akan mendengar doaku.
Dan saat ini keajaiban untuk kesembuhan kamu ada di Diego.
Cuma kamu satu-satunya yang bisa nyelamatin Raja.
Sumpah ini permintaan kamu tuh lucu banget tau gak sih?
Kamu minta aku untuk donorin ginjal aku?
Mona, ini tanpa aku bilang pun kamu pasti udah tahu aku.
Aku lebih senang dia mati dibanding dia hidup.
Aku akan ngelakuin apa pun untuk kamu asalkan kamu kasih ginjal.

Sebentar, kamu bilang tadi apa?
Kamu akan lakuin apa pun untuk aku.
Ya. Sekarang ini aku minta kamu duduk di sini. Ya, duduk di sini. Oke.
Kalau kamu benar kamu ngelakuin apa pun untuk aku.
Aku minta kamu bikin surat cerai antara kamu sama Raja.
Dan setelah itu kamu nikah sama aku.
Aku minta kamu duduk di sini. Ya, duduk di sini. Oke.
Kalau kamu benar kamu ngelakuin apa pun untuk aku.
Aku minta kamu bikin surat cerai antara kamu sama Raja.
Dan setelah itu kamu nikah sama aku.
Aku tahu kamu bakal minta itu.
Ya udah, kalau kamu udah tahu aku bakal minta itu.
Aku lebih baik.
Kehilangan kesempatan jadi istri sahnya raja.
Daripada kehilangan Raja selamanya.
Ya udah bagus lah.
Kalau gitu kamu tenang aja.
Aku bakal persiapin semuanya.
Aku bakal donorin ginjal aku.
Untuk orang ini.
Tahu harus berbuat.
Mama udah ngelakuin apa pun.
Untuk kesembuhan papa kamu.
Dan mama juga bingung.
Gak mungkin bersatu.
Mama harus berkorban buat papa kamu.
Mama berharap mungkin nanti ke depannya.
Ada keajaiban untuk keluarga kita.
Dan kita akan bersatu lagi, sayang.
Dan kita akan jadi keluarga yang bahagia.
Ini apaan ya?
Penting nggak ya kira-kira?
Gue buang aja kali ya.
Eh, jangan deh.
Taruh sini aja deh.
taruh sini aja deh
Aku bawain bubur buat sarapan.
Makannya aku suapin.
Hmm.